Aku benar-benar sangat menyayangimu.
Tapi aku tidak bisa berbuat apa-apa, adikku.
Rai Kentring Manik!
Mengapa kamu jadi seperti ini, Nanda Prabu?
Apa salahku kepadamu?
Apa salah ibundamu kepadamu, Nanda Prabu?
Kenapa kamu jadi berubah seperti ini, Surawisesa?
Rai Kentring Manik.
Kau
Karena aku di dalam air.
Ke mana paman itu?
Sepertinya dia ada di sini.
sepertinya dia ada disini
sepertinya dia ada disini
Jurus apa ini? Kenapa tenagaku bisa terserap olehnya? Jurus ini kuat sekali.
Menunggu Nanda Prabu.
Untuk apa Uwa melakukan itu?
Ibundamu tercinta.
Jika seorang raja.
Sudah mengeluarkan titah dari mulutnya.
Pantang untuk ditarik.
Tolong bebaskan sekali ini saja.
Sudah aku katakan, Wan.
Aku tidak akan membebaskan ibundaku.
Tolong bebaskan sekali ini saja.
Rai Kentring Manik.
Adalah ibunda tercintamu.
Beribu-ribu mohon Nanda Prabu.
Aku benar-benar menyesal.
Kau benar.
aku benar benar menyusah
berhentikan ibu kepadamu
Membiarkanmu.
Nyawa.
Aku.
tak akan ada lagi
aku menyesal telah melahirkanmu
Telah

Mata yang agung mengutukmu!
Prajurit, bawa ibundaku ke alun-alun. Aku akan melaksanakan hukuman pancung. Sekarang juga.
Wak mohon, tolong jangan lakukan itu, Nanda Prabu.
Tolong Nanda Prabu, sekali ini saja.
Nanda Prabu.
Tidak bisa, Uwa. Ini urusanku.
Jangan ikut campur.
Mohon ampun, Gusti Ratu.
Kami mendapat perintah dari Gusti Prabu Surawisesa.
Untuk membawa Gusti Ratu ke alun-alun dalam menjalani hukuman.
Aku bisa berjalan sendiri, bahkan menuju kematianku.